Secara simbolis ikan lele berukuran jumbo ini dilepas ke sungai Desa Kauman, Kecamatan Ngoro, Jombang, Jawa Timur.
Pelepasan ikan ini pertanda dimulainya kegiatan mancing gratis yang disediakan petani ikan lele.
Aliran sungai dengan panjang hampir 1 km ini langsung diserbu warga.
Warga berebut ikan yang baru saja dilepas ke sungai untuk menjadi santapan kailnya.
Panitia kegiatan mancing gratis mengatakan, kegiatan ini digelar warga desa sebagai hiburan semata.
Panitia menyediakan sedikitnya 1 ton ikan lele yang disebar di aliran sungai sepanjang 700 meter.
Petani bisa maju mengembangkan peternak lele di Desa Kauman ini untuk pariwisata.
Panitia berharap kegiatan ini bisa menjadi penghibur warga.
Sekaligus pusat wisata murah setiap awal tahun.
Peserta yang hadir pun tidak hanya dari Kabupaten Jombang.
Warga Kediri, Mojokerto, hingga sejumlah kota lainnya juga hadir di kegiatan yang sudah digelar sejak 5 tahun lalu itu.
Ikan yang disiapkan merupakan hasil swadaya dari peternak ikan lele di desa yang menjadi sentra ikan lele di Jombang.